Dalam rapat terbatas tentang politik hukum dan keamanan, Presiden Joko Widodo mengingatkan Menteri Pertahanan agar memanfaatkan belanja di bidang pertahanan dengan memacu dan memaksimalkan peran industri dalam negeri untuk memenuhi proses modernisasi alat utama sistem pertahanan Indonesia atau Minimum Essential Force.
Termasuk di sektor pertahanan, kita harus betul-betul memanfaatkan belanja di bidang pertahanan untuk terutama memacu industrialisasi industri-industri strategis di dalam negeri dan juga untuk memenuhi minimum essential force yang sudah kita targetkan.
Sedapat mungkin jangan sampai kita impor.
Semuanya, tetapi harus di anggaran yang ada harus dimanfaatkan untuk pengembangan industri strategis dari hulu sampai ke hilir.
Kerjasama dengan BUMN, kerjasama dengan swasta, terus dilakukan, dan bahkan kita ingin agar produk-produk yang ada itu bisa kita ekspor.